Bencana tanah longsor terjadi di Gang Lau Bawang, Kabanjahe Karo, Sumatera Utara pada Kamis malam.
Empat rumah yang dihuni 9 warga hancur diterjang longsoran.
Empat korban ditemukan selamat, dua orang meninggal dan tiga korban lain masih dalam pencarian Basarnas Medan bersama tim SAR gabungan dan warga.
Tanah longsor terjadi pukul 9 malam setelah hujan deras mengguyur Kabupaten Karo.
Akibatnya 4 rumah warga rusak parah dan 9 penghuninya menjadi korban.
Warga bersama Basarnas Medan dan tim SAR gabungan yang turun ke lokasi kejadian berhasil menyelamatkan 4 warga dan 2 korban ditemukan meninggal.
Hingga Jumat pagi, operasi pencarian masih dilakukan petugas, antara lain dari Basarnas Medan, BPBD Tanah Karo, TNI, Polri, pemadam kebakaran, dan pemerintah setempat.
Pencarian dilakukan secara manual dan juga menggunakan satu unit ekskavator untuk memindahkan longsoran serta puing bangunan.